Kayaknya ada yang ngumpet nih di dalam sini.
Mas, aku bukan wanita murahan.
Aku gak serendah itu kan, Mas?
Saya tidak berpikir panjang.
Saya nggak berpikir kalau apa yang sudah saya lakukan justru membuat Nino jadi semakin menuduh kamu.
Dengan keji seperti ini, Din.
Karena sudah bikin kamu berada dalam posisi ini.
Aldebaran tuh kurang.
Ajar banget ya, bisa-bisanya dia nonjok kamu. Masih sakit.
Terima kasih ya sayang, kamu udah belain.
Apa kamu pikir saat itu aku dan Elsa punya hubungan?
Apa nggak kebalik?
Yang selingkuh itu bukan aku dan Elsa.
Tapi kamu dan juga Roy.
Kenapa hatiku sakit melihat kamu terluka karena ucapan aku seperti itu, Andin.
Karena kamu gak bisa menjaga harga diri kamu dan juga martabat kamu sebagai istri aku saat itu.
Ingin rasanya aku selalu membenci kamu atas apa yang sudah kamu lakukan ke aku.
Tapi hatiku selalu sakit setiap melakukan ini.
Ya ampun, Ma.
Dari tadi tuh belum kelar-kelar beres-beresnya. Hah?
Udah besok aja lanjutnya.
Mama kan kerjanya pelan pelan.
Udah Papa tenang aja.
Yang penting semuanya beres.
Ya, papa sih cuma ingetin aja.
Kita ini kan semakin menua.
Otomatis kalau kerja tuh harus hati-hati.
Pa, Mama kepingin supaya rumah Nino ini bersih, rapi.
Jadi begitu mereka pulang berdua, mereka happy liatnya.
Bener juga, Ma.
Sini Papa bantu deh.
Ini kan koran-korannya mau mama buang.
Mau taruh di gudang.
Ya udah, kita bawa ke sana.
Ya udah, Papa yang bawa. Ya.
tidak ya pa
Aduh, banyak debunya.
kita keluar yuk
Papa sebentar, Pa.
Ini kan album lama.
Ini kan foto udah lama banget.
Waktu Nino awal-awal nikah dan pindah rumah.
Waktu Andin masih sama Nino dulu.
Tapi kayaknya mama mau simpen aja deh, Pak, ini.
Ya, biar Elsa nggak sedih liatnya ya kan.
Ya, Papa setuju itu.
Ini foto udah lama banget kan?
Ini foto waktu kita ke rumah Nino pas dia nikah seminggu.
Tapi mama mau simpen deh.
Waktu masih sama Andin.
Ya nanti kalau Elsa lihat kan nggak enak.
Kasian nanti dia tambah sedih loh.
Mama.
COD. Belanja pakai Shopee COD.
COD di Shopee bisa bayar di tempat.
COD di Shopee, gratis ongkir 0 rupiah.
COD di Shopee pasti dijamin aman.
Ayo belanja pakai COD di Shopee sekarang.
Rena ngumpet di sana ya.
Kayaknya ada yang ngumpet nih di dalam sini.
Kalian pasti sembunyi di ruangan ini.
Kok ada nama Andin?
Gini Tante, saya lagi beres-beres rumah.
Tepatnya di gudang.
Terus saya nggak sengaja ketemu DVD-nya Roy.
Jadi saya ke sini mau kasih ke Al.
Kenapa DVD ini bisa ada di Angga?
Bukannya Angga sudah dipenjara sebelum Roy kenal dengan Andin.
Kamu nih ya, itu kan Angga temennya Mas Roy dulu.
Kan sahabat sering main ke sini. Masa kamu gak tahu sih?
Enggak, Bu. Kiki di sini kerja 7 tahun.
Kayak nggak ada yang namanya Angga pernah main ke sini.
Apa Angga dan Michi menutupi sesuatu dari aku?
Ya, itu kan Angga temennya Mas Roy dulu.
Kan sahabat sering main ke sini, masa kamu gak tahu sih?
Enggak, Bu. Kiki di sini kerja 7 tahun.
Kayak nggak ada yang namanya Angga pernah main ke sini.
Apa Angga dan Michi menutupi sesuatu dari aku?
Tante kenapa?